Sampe berani bisa atur-atur beta punya mau.
Eh, apa yang beta lakukan buat parampuang kepala batu itu belum seberapa.
Dan satu lagi.
Nona itu dia harus dikasih pelajaran yang lebih biar dia tahu.
Dan dia cerai.
Kalau lu punya masalah sama gua, lawan gua sini.
Eh, ale pikir beta takut?
Lu gak tahu ini daerah mana?
rizky mau ngejalan
Lu kenapa maksa sih?
Sini.
Dari tadi lu gak nyadar?
Gue gak suka ya kalau lu diketawain sama mereka semua di sini.
Siapa yang udah berani nempelin ini ke Michelle?
Bukan gua, Ki.
Tapi gue tahu.
Siapa yang nempelin kertas itu di punggungnya Michelle?
Siapa? Kasih tau gue.
Rifki pasti mau berantem lagi. Gue harus cegah dia.
Sel, kamu di sini aja, Sel. Biar dia ngelakuin apa pun yang dia mau.
Gue gak mau dia berantem lagi gara-gara gue, Al.
Sel, jangan pergi, Sel.
Sebenarnya gue males banget harus pura-pura pacaran sama Dewi.
Tapi Rara bener juga.
Ini satu-satunya jalan biar gue gak perlu makan teman sendiri.
Dan hubungan gue sama Rara bisa aman.
Gue harus bisa ngelakuinnya.
Demi Rara sama Rifki.
Dew, ikut gue yuk.
Udah ikut aja, nanti lo tahu sendiri kok.
Yaudah sana, ngapain malu-malu sih?
Tapi jangan kejauhan ya mojoknya.
Soalnya ntar lagi bel.
Tumben banget Davin mau nyentuh tangan gue.
Dia mau ngapain sih sebenarnya?
Buruan sana.
Tapi hati-hati ya, biasanya kalau berduaan yang ketiganya setan.
Di belakang, Ki.
Gue mau ketemu Nadif.
Ki, pikirin dulu ya tindakan lo.
Lo baru aja selesai jalanin hukuman. Gue gak mau ya lo dihukum lagi.
Ya tapi gue gak suka sama caranya dia.
Pak, mau ke mana sih Rifki?
Ke halaman belakang.
Beta ini yakin sekali toh, satu sekolah akan terhibur.
Lihat kertas di perempuan kepala batu itu punya punggung.
Pahlawan pembela cewek toksik kepala batu itu.
Sudah ada rupanya e. Hah.
Lo sadar gak sih?
Apa yang lu lakuin sama Michelle itu pengecut.
Ale pikir beta tidak malu sama ale?
Tamang yang tidak taat sama aturan.
Div, gue minta sekarang lu jauhin dan jangan pernah gangguin Michelle lagi.
Sampai berani bisa atur-atur beta punya mau.
Eh, apa yang beta lakukan buat perempuan kepala batu itu belum seberapa.
Dan satu lagi, nona itu dia harus dikasih pelajaran yang lebih biar dia tahu dan dia jera.
Kalau lu punya masalah sama gua, lawan gua sini.
Sini lo.
Nadif, cukup!
Diam lo semua.
Gua mau kasih pelajaran sama dia biar jadi laki-laki tuh gak pengecut.
Woi, ale jaga ale punya mulut itu, eh.
Tidak akan ada asap kalau tidak ada api.
Lo semua ngapain di sini?
Apaan sih?
Ale juga mau ikut-ikutan bela perempuan kepala batu IPA itu?
Gue di sini bukan mau bahas Michelle ya.
Gue mau bahas lo sama Rifki.
Nadif udah stop ya.
Stop jadi orang yang paling ngeselin di antara kita.
Oh, mau baper boleh.
Tapi gak usah kelamaan.
Baper dan nyebelin.
Beta harap e.
Nona jangan bicara sembarangan buat beta.
Menurut lo siapa sekarang yang sensi? Hah?
Siapa yang musuhin sahabat lo sendiri sekarang?
Udah deh, lebih baik lo damai sama Rifki.
Biar hidup kita tuh jadi tenang.
Dan IPS juga bisa lebih solid lagi.
Itu tidak bisa.
Beta punya prinsip dalam hidup ini tidak bisa digoyahkan.
Dan beta tidak akan mau damai sama mereka.
Kalau mereka itu masih melanggar aturan IPS.
IPA di sekolah ini.
Lo tuh inget gak sih?
Waktu bokap lo di penjara karena terlibat kasus korupsi.
Siapa yang paling bela lo?
Di saat lo diejek, dijauhin sama semua orang.
Bahkan sampai sekarang rahasia lo tuh aman sama dia, Nadif.
Lo udah musuhin dia aja, dia masih nganggep lo sahabat.
Dia gak punya tuh pikiran mau bongkar aib lo.
Sahabat yang baik itu gak akan pernah tinggalin sahabatnya dalam kondisi apa pun.
Ini cuma soal Rifki suka sama cewek anak IPA.
Lo malah musuhin dia.
Lo tinggalin dia gitu aja.
Harusnya lo sahabat yang berjuang bareng-bareng.
Kan malah ninggalin dia.
Beta ini toh cuma mau bersikap adil buat semuanya.
Tapi lo gak adil sama Rifki.
Lo itu sahabatnya Rifki.
Jangan sampai persahabatan kita yang udah kita bangun bertahun-tahun hancur gitu aja.
Nadif, gue mohon ya.
Sama lo. Lo pikirin.
Ini baik-baik. Dan balik lagi ke Nadif yang kita kenal.
Kenal. Ya. Emangnya lo gak malu sama anak IPA?
Mana katanya anak IPS yang solid. Tapi malah.
lo pikirin ini baik baik
Baik ya, Adi?

tidak ada yang bisa menguruskan diri gue

dan makasih dia untuk bervat